Komjen Pol Idham Aziz ditetapkan sebagai Kapolri.
Setelah menjalani uji kepatutan dan kelayakan.
Atau fit and proper test di hadapan Komisi 3 DPR RI.
Komjen Idam Aziz akan menggantikan.
Jenderal Tito Karnavian yang kini menjabat.
Sebagai Menteri Dalam Negeri.
Komisi 3 DPR RI menggelar uji kepatutan dan kelayakan. Assalamualaikum.
Atau fit and proper test terhadap calon tunggal Kapolri.
Selama fit and proper test berlangsung,
Komisi 3 tak membahas kasus per kasus kejadian.
Yang menarik perhatian publik.
Tetapi lebih mendengarkan langkah calon kepala Polri.
Dalam upaya penguatan kepolisian.
Komjen Polisi Idam Aziz mengatakan.
Dirinya tak membawa visi dan misi.
Saat melakukan uji kelayakan dan kepatutan.
Di ruang rapat Komisi 3 DPR RI.
Idam mengatakan tidak menyiapkan visi misi sendiri. Dan melahirkan.
Lantaran dirinya lebih mengacu kepada visi dan misi.
Presiden Jokowi dan Wakil Presiden Ma'ruf Amin.
Selain itu, Idham Azis juga memaparkan konsepnya.
Dalam memimpin Polri.
Setidaknya ada 7 program prioritas.
Jika dirinya dipercaya menjadi Kapolri.
Berdasarkan arah kebijakan pemerintah.
Yang menjadi acuan bagi arah kebijakan Polri.
Memperhatikan kebijakan Presiden Republik Indonesia.
Pada pelantikan presiden dan wapres terpilih.
Di gedung DPR tanggal 20 Oktober 2019.
Dan Direktif Presiden Republik Indonesia.
Kepada para Menteri Kabinet Indonesia.
Maju tanggal 23.
tanggal dua puluh tiga oktober dua ribu sembilan belas
Maka dalam kesempatan ini.
Tidak ada visi dan misi yang saya ajukan.
Selanjutnya, dengan mempertimbangkan.
Keberlanjutan dan capaian program-program.
Prioritas Kapolri sebelumnya.
Serta memperhatikan sisa waktu.
Masa pengabdian saya yang hanya 14 bulan.
Maka jika diberikan kepercayaan amanah.
Mengemban tugas dan tanggung jawab.
Sebagai Kepala Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Saya akan melakukan program penguatan Polri.
Yang promoter menuju Indonesia Maju.
Sekitar pukul 4 sore, uji kepatutan dan kelayakan.
Calon Kapolri Komjen Idam Aziz berakhir.
Setelah menggelar rapat internal, Komisi 3 memutuskan.
Menyetujui Komjen Idam Aziz menjadi Kapolri.
Keputusan ini diambil secara aklamasi.
Keputusan Presiden untuk menunjuk.
Jenderal Idham Azis menjadi Kapolri pengganti.
Calon tunggal Kapolri Komjen Idham Azis disebut-sebut.
Sebagai salah satu orang kepercayaan mantan Kapolri Jenderal Tito Karnavian.
Yang kini menjabat sebagai Mendagri.
Meski bukan sosok populer di kepolisian.
Idam termasuk salah satu perwira kepolisian.
Dengan karir yang terhitung melesat dengan pesat.
Dalam jajaran 5 perwira menengah Polri.
Yang mendapat kenaikan pangkat luar biasa.
Dari AKBP menjadi Komisaris Besar Polisi pada 7 Desember 2005.
Saat itu Kapolri Jenderal Polisi Sutanto menganugerahkan kenaikan pangkat luar biasa kepada 189

Selain Idham Aziz dan Riko Amela Daniel dari Bareskrim Polri,
Kenaikan pangkat luar biasa menjadi Kombes juga diterima mantan Kapolri Tito Karnavian.
Yang saat itu menjabat sebagai Kapolres Serang, Banten.
Yang saat itu menjabat sebagai Wakil Kepala Densus 88.
Dan M. Syafei dari Polda Metro Jaya.
Para perwira yang menerima kenaikan pangkat luar biasa ini dinilai berhasil menunaikan tugas yang menyita perhatian publik saat itu.
Mulai dari penumpasan gembong teroris Dr. Azahari Hussein di Malang.
Kemudian di bidang terorisme.
Hingga pengungkapan pabrik ekstasi terbesar ketiga di dunia di kawasan Cikande, Serang, dan Banyuwangi.
Ya, Kapolri pilihan Jokowi hari ini resmi di.
Setujui itu tugas berat sudah menanti.
Utang pengungkapan kasus penyiraman air keras Novel Baswedan.
Hingga menghadirkan sosok polisi yang humanis.
Akan seperti apa?
Kita bahas malam ini dengan narasumber ada Mbak Pungki Indarti,
Anggota Kompolnas. Mbak Pungki, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Kemudian ada Mas Mufti Makarim.
Deputi Direktur Eksekutif Lokataru Foundation.
Mufti, terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Dan melalui sambungan telepon ada Pak Bambang Rukminto,
Ses, Pak Bambang, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Putri.
Pak Bambang, terima kasih sudah bersedia malam hari ini bergabung.
Saya akan ke Mbak Pungki terlebih dulu ya, Pak Bambang.
Mbak Pungki melihat Kompolnas jadi memang dimintai nama.
Sejak awal pada saat itu menyerahkan sekitar 5 nama.
Kalau tidak salah ya. Atau
Atau bagaimana sih prosesnya? Iya.
Karena sepertinya masih banyak yang kaget.
Jadi begini, Kompolnas ini kan berdasarkan tugasnya.
Selain memberikan pertimbangan pada Presiden tentang arah bijak Polri.
Kami juga memberikan pertimbangan pada Presiden tentang pengangkatan dan pemberhentian Kapolri.
Jadi ketika Pak Tito pada waktu itu diminta menghadap oleh presiden.
Jadi bersamaan dengan calon-calon menteri pada waktu itu.
Kami sudah berpikir bahwa.
Oke, sebentar lagi Pak Tito akan memiliki jabatan baru.
Diberikan tugas baru oleh Pak Presiden.
Oleh karena itu kami membuat surat.
Kepada presiden untuk menyatakan bahwa.
Pertimbangan bahwa kami mengusulkan kepada presiden.
Agar presiden menyetujui pemberhentian itu.
Kemudian kami juga membuat surat terkait dengan pengusulan atau pertimbangan terhadap nama-nama.
Orang orang yang akan bisa dipilih oleh presiden untuk menggantikan Pak Tito.
Nah, dari situ kemudian.
Presiden memilih satu nama.
Dan Pak Idham Aziz yang kemudian diusulkan untuk.
Menjadi Kapolri oleh Presiden.
Jadi ini seperti 3 tahun yang lalu.
Ketika Pak Tito dipilih oleh presiden.
Pada waktu itu kami juga mengusulkan beberapa nama.
Dan Pak Tito yang dipilih presiden untuk menjadi calon tunggal.
Kalau misalnya dari beberapa nama yang kemudian disebut-sebut oleh media beberapa.
Beberapa saat setelah Pak Tito dipanggil di istana.
Itu kan sebenarnya namanya bukan.
Nama yang kemudian dijagokan.
Itu sebenarnya bukan Pak Idam Aziz gitu kan.
Gitu kan, Mbak Pungki?
Semua semua dijaga.
Semua dijagokan, oke.
Aman ini Bapak.
Semua dijagokan jadi dengan keahlian masing-masing.
Jadi kami kan ketika memberikan pertimbangan.
Itu ada apa namanya?
Misalnya menonjol di bidang apa.
Prioritasnya seperti apa.
Jadi sesuai yang dipilih oleh presiden.
Itu sesuai dengan program kerja nasional.
Pembangunan nasional ke depan.
sudah cocok kalau saya melihat
Sudah cocok kalau dilihat ya.
Oke, bagaimana dengan menurut Pak Bambang Rukminto?
Pak Bambang, Anda melihat fit and proper test yang berlangsung hari ini.
Apa pendapat Anda?
Apakah Anda optimis kalau beberapa saat lalu kita sempat berbicara juga?
Ada beberapa hal yang Anda soroti.
Ada beberapa hal yang Anda kritisi mengenai kinerja kepolisian saat ini.
Saya melihatnya bahwa Pak Idam Aziz.
Adalah sosok yang mempunyai kapasitas dan kapabilitas.
Sekaligus kompetensi yang mumpuni.
Mulai prestasi-prestasi beliau sampai mencapai bintang 3.
Bahwa pilihan yang ditawarkan, yang disodorkan Presiden kepada DPR.
Itu adalah hak prerogatif presiden.
Problemnya seperti biasanya bahwa ada budaya.
Ya, atau semacam kebiasaan bahwa.
Biasanya Kompolnas mengajukan calon-calon Kapolri.
Yang masih memiliki usia pensiun 2 tahun.
Pak Idam masih memiliki waktu 15 bulan.
Saya rasa ini bukan masalah waktu panjang atau pendek.
Tapi adalah bagaimana Pak Idam.
Dalam waktu 15 bulan ini bisa memberikan warna yang lebih baik daripada Pak Tito.
Dengan PR sekaligus juga.
Bagaimana Pak Idam bisa mengembalikan citra kepolisian.
Yang beberapa waktu ini menjadi mendapatkan sorotan yang sangat keras.
Terkait dengan penangkapan penangkapan aktivis juga sekalian.
Sekaligus penanganan unjuk rasa.
Demikian, Mbak Putri.
Kalau dari sisi.
Kelembagaannya sendiri, Pak Bambang.
Sempat kemudian beberapa waktu lalu.
Ada kemudian yang mengatakan internal itu harus beres dulu.
Internal harus beres dulu.
Kemudian katakanlah tidak ada dualisme dan lain sebagainya.
Pak Idam, dengan terpilihnya Pak Idam.
Dan seperti pada awalnya.
Bahwa Pak Idam pun di awal itu adalah calon yang.
Wanjakti atau usulan dari Kompolnas tidak terbuka sebelumnya.
Jadi kita beranggapan bahwa Pak Idam ini adalah.
Sosok yang ditunjuk oleh Pak Tito.
Dan memang disetujui dan direstui oleh Pak Ridho.
Pak Tito sebagai penerus kebijakan-kebijakannya.
Dengan begitu harapannya bahwa.
Di ke depan di internal Polri pun tidak ada.
Tidak ada faksi faksi yang.
Faksi-faksi lagi yang bisa.
Menurunkan gerak dari kepolisian untuk mereformasi dirinya.
Banyak PR di internal kepolisian.
Seperti bagaimana merit system, bagaimana.
Mengurangi atau memberantas pungli.
Bagaimana saber pungli yang sudah diperpreskan oleh Presiden.
Tahun lalu sekarang kehilangan gaungnya.
Faktanya di internal kepolisian pungli juga masih belum.
Belum bisa di habis.
Oke, oke, oke. Nanti akan kita dalami lagi.
Tapi sekarang saya ke Mas Mufti dulu.
Karena selama ini kan catatannya panjang sekali ya.
Kalau misalnya melihat catatan Pak Tito kemarin ke belakang?
Ya, saya kira apa yang menjadi beban pada masa Pak Tito.
Hari ini menjadi beban yang dilanjutkan oleh Pak Idham.
Itu konsekuensi pergantian pada posisi puncak di institusi Polri.
Nah, kalau lihat dari catatan yang banyak disampaikan oleh teman teman NGO.
Lalu kemudian juga beberapa laporan yang masuk ke Kompol.
Persoalan yang paling sering menjadi isu itu kan terkait dengan pelaksanaan tugas penegakan hukum.
Dan pelaksanaan tugas penegakan ketertiban umum kan kira-kira gitu.
Nah, kalau dalam kasus Gakum misalnya masih banyak laporan yang menyatakan.
Ada kasus penyalahgunaan kewenangan.
Excessive power dalam konteks penyidikan, penyelidikan dan seterusnya.
Nah, dalam konteks ketertiban umum seperti yang dicontohkan Pak Bambang tadi.
Beberapa aksi mahasiswa terakhir ya, itu yang puncaknya adalah laporan terjadinya aksi kekerasan.
Dan itu sampai sekarang masih belum ada satu proses yang menjelaskan.
Atau berhasil memuaskan publik lah kira kira soal itu.
Makanya saya bilang tadi PR ini akan terbawa pada Pak Idham ke depan.
Nah, lalu kemudian yang ketiga ya.
Sesuatu yang jauh lebih besar dari itu.
Apa yang jauh lebih besar dari itu.
Ya, dua isu yang sampai hari ini masih menjadi perdebatan ya kan.
Terkait dengan gradasi.
Pertama itu terkait dengan soal profesionalitas.
Misalnya seberapa independen polisi hari ini itu masih dipertanyakan.
Karena pernyataan Pak Idham yang pada saat fit and proper test menyatakan.
Saya juga akan mendukung kebijakan terkait dengan Kabinet Indonesia Maju.
Itu bisa ditafsirkan berpihak kan begitu.
Padahal sebenarnya kan agenda Kabinet Indonesia Maju boleh berjalan.
Tapi polisi bilang bahwa ya kami karena kepentingannya adalah melindungi dan melayani masyarakat.
Ya bisa jadi kabinet Indonesia Maju akan bertabrakan agendanya.
Jadi itu satu yang terkait dengan.
Nah, lalu kemudian yang kedua akuntabilitas ya.
Jadi pertanyaan pertanyaan tentang seberapa jauh misalnya upaya penegakan hukum.
Terkait dengan laporan laporan publik, laporan laporan dari pemerhati HAM itu.
Saya kira itu harus bisa ditunjukkan oleh Pak Idham ke depan gitu.
Bahwa ya saya menyelesaikan sekian kasus.
Saya menyelesaikan sekian proses investigasi.
Dari sekian investigasi ini temuannya adalah berapa yang memang terbukti.
Melupakan kasus.
Dan berapa yang kemudian merupakan tindak disipliner misalnya.
Nah, tantangan tantangan seperti ini yang saya kira tidak bisa dihindari akan terbawa oleh Pak Irham nanti.
Oke, oke. Bagaimanapun kan sekarang citranya polisi itu lebih dekat ke penguasa, mesra sekali.
Itu nanti kita bahas ya. Bagaimanapun itu nyata dan sudah diakui banyak pihak, data-datanya juga sudah ada.
Kami membahasnya setelah jeda. Anda kembali bersama kami di CNN.
Nanti kita masih membahas ini, sekalipun memang masih baru akan dilantik hari Jumat nanti, tapi toh juga hari ini sudah disetujui oleh DPR. Mbak Pungki, bagaimana soal pembenahan internal Polri? PR-nya apa? Kompolnas pasti banyak sekali catatannya.
Ya, tadi pada waktu fit and proper test, Pak Idam sudah menyinggung masalah SDM.
Dan bagi kami itu sangat cocok karena memang untuk bisa menjadikan anggota Polri itu profesional dan mandiri.
Karena ini lanjutan dari promoter, Pak Idam tadi juga mengatakan begitu.
Maka SDM ini yang penting.
Nah, dengan adanya rekrutmen yang sejak zaman Pak Tito sudah dilakukan.
Dengan prinsip betah, bersih, transparan, akutabel, humanis.
Saya melihat itu memang harus dipertahankan dan ditingkatkan gitu ya.
Kami di Kompolnas selalu melakukan pengawasan terkait dengan seleksi seleksi itu.
Memang ada yang nakal ya.
Jadi ada istilah menembak di atas kuda.
Jadi tahu bahwa anak ini pinter tapi ditakut-takutin, ntar nggak lulus loh, bayar dulu.
Nah, orang ini takut.
Jadi itu memang benar ada ya pungli yang dikatakan Pak.
Ada, memang benar ada.
Nah, tapi memang jumlahnya tidak semasif beberapa waktu yang lalu.
Dan ketika kemudian ada laporan langsung segera diusut dan dihukum.
Bahkan ada yang sampai pidana.
Nah, hal seperti ini yang tetap harus dilakukan.
Kemudian juga kami berharap SDM yang maju itu adalah SDM yang berpendidikan.
Jadi diberi kesempatan untuk studi, diberi kesempatan untuk melakukan sekolah.
Kemudian training training, kursus kursus.
Kemudian fokusnya di vokasi ya.
Artinya untuk pelatihan-pelatihan yang lebih banyak itu yang memang penting.
Karena dengan demikian maka mereka akan menjadi terampil dan juga akan bisa bekerja dengan baik di lapangan.
Nah, selain itu kita juga melihat merit system.
Ini yang mesti harus dilakukan.
Dan yang terakhir adalah reward and punishment.
Reward di sini termasuk juga pemberian kesejahteraan yang lebih baik.
Jadi kalau ada kesalahan yang dilakukan oleh anggota atau ada tindak pidana yang dilakukan oleh anggota, ini nggak perlu dilindungi.
Ini harus diproses hukum.
Karena kalau dilindungi maka ibarat buah ya, di tempat yang busuk itu dia pasti akan mengkontaminasi teman-temannya yang lain.
Nah, oleh karena itu harus diproses.
Dan yang polisi-polisi lain yang lebih.
nah itu yang penting
yang lebih baik masih banyak
Jadi jangan khawatir untuk bertindak tegas pada anggota dengan punishment.
Tapi di sisi lain juga reward harus diberikan.
Dan apakah selama ini sistem itu sudah berjalan?
Sistem itu berjalan, tapi juga ada catatan.
Kadang kadang memang misalnya tidak berjalan dengan baik.
Kadang kadang misalnya seharusnya ini diproses pidana tapi ternyata cukup sampai kode etik, cukup sampai disiplin.
Nah, ini yang mesti harus dibenahi.
Nah, oleh karena itu tadi di fit and proper test Pak Idam juga mengatakan pengawasan.
Itu sebagai salah satu program beliau.
Kita menyambut baik karena pengawasan di situ ada pengawasan internal, termasuk juga ketika pengawasan internal selain Propam.
Propam juga kalau menemukan adanya tindak pidana maka akan diproses pidana.
Di sisi lain juga ada pengawasan eksternal.
Ada Kompolnas, ada Ombudsman, ada juga Komnas HAM misalnya kalau kaitannya dengan pelanggaran HAM.
Ada kaitannya dengan masyarakat sipil yang bisa ikut mengawasi.
Saya rasa itu bagus sekali.
Bagaimana sekarang dengan polisi yang kemudian diidentikan begitu dekat dengan penguasa, Mas Mufti?
Ya, itu yang saya bilang, apakah Pak Idham akan mengeraskan ya citra itu gitu.
Atau justru dia bisa membuktikan bahwa citra itu dilekatkan sebagai stigma karena memang ada kontestasi politik yang kemudian mencoba mendiskreditkan institusi Polri. Kan.

Itu makanya sekarang saya tidak tahu ya dalam proses fit and proper test tadi apakah muncul wacana soal itu.
Karena 15 bulan ke depan itu ya salah satu tantangan yang harus dihadapi adalah momentum pilkada kan.
Dan dalam momentum pilkada, situasi yang dihadapi pada saat kemarin pilkada dan juga pilpres dan pileg itu Bisa terulang kan. bisa terulang.
Nah, itu sebenarnya yang apa namanya menjadi sebuah isu yang harusnya juga bisa dibicarakan.
Nah, lalu terkait dengan citra bahwa Polri itu tidak bisa dipisahkan dari kepentingan kekuasaan.
Kalau hari ini kan kita sudah lihat dulu posisi politik ini kan biner ya antara.
01 02 ya. Nah, sekarang 01 02.
Duanya sudah ketemu misalnya kan gitu.
Nah, apakah ini juga dengan serta-merta mendorong polisi untuk mundur ke belakang gitu?
Karena dulu kelihatan betul gitu loh bahwa kontestasi ini membuat dia pasang badan di salah satu faksi kan gitu.
Nah, ini juga menjadi isu.
Nah, saya agak khawatir misalnya.
Kalau misalnya beberapa bulan terakhir, 2 bulan terakhir kan kita lihat tuh kesannya, ada kesan kemudian polisi berhadapan dengan masyarakat, kan begitu?
Nah, ini yang saya khawatirkan justru ketika tidak ada lagi apa.
nah ini yang saya khawatirkan juga
politik pilpres itu.
Lalu kemudian siapa oposisinya?
Nah, oposisinya ya masyarakat.
Oposisinya itu LSM.
Nah, jadi yang kemudian terjadi adalah polisi justru yang tadinya dekat dengan penguasa.
Lekat dengan pemerintah untuk berhadapan dengan faksi oposisi yang berhadapan dengan pemerintah.
Ya sekarang karena oposisinya sudah bersatu, dia berhadapan dengan lawan lain.
Nah, lawan lain ini kan ketiga ini ya.
Organisasi petani, organisasi nelayan, komunitas buruh, dan lain sebagainya.
Anda melihat potensi itu masih ada?
Ya karena jargon pemerintahan saat ini yang membuka ruang itu gitu.
Bahwa pemerintahan sini yang berorientasi pada investasi itu kan artinya mendorong masuknya kapital besar.
Dan dalam proses investasi itu sudah jamak gitu loh.
Bahwa apa namanya dalam konteks kebutuhan lahan, dalam konteks membangun stabilitas investasi.
Itu kan pasti akan ada benturan benturan yang melibatkan kepentingan publik versus kepentingan negara atau versus kepentingan pengusaha misalnya.
Nah, dalam posisi ini polisi akan ambil sikap seperti apa misalnya kan.
Nah, ini yang saya kira tadi jadi bergeser gitu loh.
Jadi bukan lagi pada pemerintah versus oposisi ya kan.
Tapi antara pemerintah dengan masyarakat yang selama ini kepentingannya itu tidak naik.
Hanya karena memang isu politiknya.
Adalah pemerintah versus oposisi.
Hari ini sudah selesai, ini akan naik gitu sebagai sebuah persoalan baru.
Oke, Pak Bambang, bagaimana dengan Anda?
Apa kekhawatiran Anda, katakanlah 15 bulan ke depan, potensi-potensinya?
Kembali yang mungkin saya ingin menanggapi yang disampaikan Pak Pungki tadi ya, bahwa proses rekrutmen itu memang masih harus diperketat.

Dengan merit system yang ada di internal polisi.
Pak Idam harus segera untuk begini.
Faksi-faksi itu masih ada.
Ada gerbong-gerbong yang ada masing-masing masih.
Punya gerbong. Sekarang.
Sekarang pun menurut Anda masih ada, Pak Bambang?
Makanya SDM itu harus segera dibenahi.
Harus segera dibenahi.
Itu harus segera ditinggalkan.
Harus segera cepat 15 bulan ini.
Itu yang harus pertama kali dibenahi.
Karena banyak sistemnya yang harus saya.
Banyak di internal yang masih belum juga puas.
Dengan kebijakan kebijakan terkait SDM.
Promosi itu yang harus diperhatikan oleh Pak Idam.
Karena banyak yang berprestasi tapi tidak mendapatkan promosi.
Tapi yang tidak berprestasi tapi mendapatkan promosi atau jabatan yang panjang.
Dengan masa waktu yang panjang. Menurut
Menurut Anda justru ini yang harus dibereskan dalam 15 bulan ini ya?
Jadi bukan soal kasus-kasus itu.
Tapi internal dulu, faksi-faksi dileburkan atau itu dulu menurut Anda justru?
Itu harus seiring ya.
Tapi internal harus lebih fokus ke arah situ.
Seberapa genting sih sebenarnya situasinya, Pak Bambang, kalau menurut Anda?
Pak Idam punya waktu 15 bulan.
Ini harus menjadi landasan bagi pembangunan Polri ke depan gitu.
Harapannya pada Pak Idam.
Ini sudah muncul.
dan musimnya sudah terikat
Polri yang lebih bagus dan lebih mumpuni.
Ini yang harus juga disiapkan.
Terkait dengan ke depan bahwa kebijakan Polri mendukung visi dari Presiden.
Saya setuju, hanya saja Polri ke depan harus lebih dekat dengan masyarakat.
Visi Pak Tito tentang.
Pemolisian demokratik itu.
Harus segera dibangun dengan.
Publik dalam mengawasi.
Oke, Pak Bambang.
Saya ke Mbak Pungki dulu. Mbak Pungki, saya kembali.
Masih penasaran soal faksi. Begini.
Kalau misalnya itu.
Tidak beres. Apakah kemudian
Itu juga bisa menimbulkan.
Ada misalnya semangat semangat.
Angkatan, model-model seperti itu. Itu juga.
Merupakan suatu gangguan. Nah, akan.
Tetapi dengan terpilihnya.
Pak Idam, ini situasinya.
Kondusif. Jadi beliau.
Secara internal didukung.
Miliar dan kemudian juga.
Untuk kemudian bersama-sama.
Tugas-tugas mereka agar.
Ke depan semakin.
Mendapatkan kepercayaan dari masyarakat.
Nah, terkait tadi ada.
Kaitannya misalnya ini polisi kok.
Miring-miring ke sisi.
Tertentu. Nah, sebetulnya.
Kalau kita melihat ini kan tahun politik.
Jadi segala sesuatunya bisa di.
Politik. Nah, hal ini sebetulnya.
Nggak sehat, tapi.
Bagaimanapun Polri memang.
Harus netral karena.
Aturannya memang Polri.
Memang harus netral dan apa namanya.
Bisa melindungi semuanya.
Nah, oleh karena itu dalam.
Menghadapi pilkada serentak dua ribu.
Harus netral, tidak boleh berpihak pada.
Dan ada pengawas.
Jangan lupa ada pengawas. Pengawas yang
Di dalam maupun pengawas yang di luar.
Nah, Kompolnas sendiri ketika
Misalnya pelaksanaan pilkada.
Kami juga mengawasi. Kalau ada yang.
Polisi dirasa tidak netral.
Maka segera dilaporkan.
Baik kepada pengawas internal.
Ataupun eksternal ataupun media juga.
Memberikan sorotan, maka.
Hal tersebut akan bisa.
Ditindak tegas. Tapi kan kalau misalnya.
Soal media memberikan sorotan.
Pak Idam tadi sudah mengatakan media.
Diharapkan menjadi partner yang.
Konstruktif. Katakanlah kemarin ketika
Ada unjuk rasa, kalian menyampaikan.
Informasinya secara masif.
Kemudian ada yang.
Meninggal itu kan.

Seperti itu kan juga sebenarnya.
Iya, begini, ketika kemudian berkaitan.
Dengan hukum seperti tadi.
Ada tindakan kekerasan dan.
Sebagainya. Nah, hal itu harus.
Dilengkapi dengan adanya fakta-fakta.
Dengan bukti-bukti. Jadi.
Tidak bisa misalnya hanya.
Melaporkan, tapi laporannya.
Tidak didukung oleh bukti. Nah, oleh karena itu.
Kawan-kawan di media.
Juga dalam memberikan masukan masukan.
Informasi-informasi memang based on fakta.
Karena itu ada dampak.
Hukumnya dan kemudian juga.
Ketika ini harus ditindaklanjuti.
Jadi itu ada fakta-fakta.
Ada bukti-bukti, ada saksi-saksi.
Nah, kalau misalnya nggak ada bukti.
Ya kita memang susah untuk terus kemudian.
Langsung dengan mudah menuduh.
Oh, ini pasti polisi pelakunya misalnya.
Ketika itu kemudian diselidiki oleh.
Komnas HAM dan sudah ada laporan.
Tidak terlibat sebagai.
Orang yang melakukan penembakan.
Misalnya. Jadi itu.
Setelah ada bukti-bukti dan ada.
Fakta-fakta. Nah, tapi.
Kaitannya dengan misalnya polisi melakukan tindak.
Kekerasan, kan ada bukti-buktinya.
Ada fakta-faktanya. Nah, kemudian ya itu diakui.
Dan kemudian diproses seperti itu.
Oke, kita lanjutkan kembali diskusi ini.
Setelah jeda ya, tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Bagaimanapun ada PR besar yang akan dihadapi oleh Kapolri Idham Azis.
Jokowi, yaitu limpahan kasus penyelesaian.
Penyiraman air keras terhadap Novel Baswedan.
Bagaimanapun ini masih menjadi.
Utang ya, bagaimanapun ini masih menjadi.
Utang, tapi bagaimana sebenarnya dengan ini?
Tidak ada penyelesaian kemudian.
Tadi ketika ditanya oleh wartawan juga.
Pak Idam mengatakan, oh ya nanti saya.
Akan menunjuk kabar reskrim nanti.
Diberikan waktu lagi untuk menyelesaikan itu.
Mbak Pungki? Iya, jadi sebetulnya.
Kalau kita melihat hal yang
Paling penting yang harus dilakukan oleh Pak Idam adalah.
Apa yang dulu sudah dirintis Pak Tito. Jadi.
Promoter itu sangat penting.
Untuk dilanjutkan. Kemudian.
Kaitannya dengan tugas-tugas.
Polri itu tidak hanya.
Penegakan hukum, artinya kan.
Yang selama ini muncul di.
Media atau muncul di masyarakat.
Adalah bahwa tolok ukur Polri.
Bisa melakukan tugas dengan baik adalah.
Jika gakumnya selesai. Padahal sebenarnya bukan itu.
Yang paling penting sebetulnya adalah.
Melakukan bagaimana Polri.
Melakukan pelayanan, kemudian pengayoman.
Perlindungan kepada masyarakat.
Untuk bisa mewujudkan Harkamtibmas.
Karena dengan pencegahan.
Kejahatan itu justru Indonesia.
Ke depan akan menjadi semakin baik.
Di Undang Undang Dasar misalnya.
Itu tugas yang awal.
Adalah Yan Yom Lin.
Itu baru kemudian Gakum. Nah.
Ini yang kemudian mesti harus.
Dijelaskan kembali pada masyarakat.
Dan juga program-program Polri sendiri.
Sebaiknya lebih mengedepankan tadi.
Pelayanan Pengayoman Perlindungan.
Untuk mencegah kejahatan. Nah, kaitannya.
Dengan kasus Novel Baswedan misalnya, saya.
Salah satu yang masuk dalam tim untuk.
Penyelidikan kasus ini.
Memang harus diakui.
Bahwa kasus Novel Baswedan.
Ini adalah tergolong kasus yang.
Susah. Susah dalam artian apa?
Saksi-saksi yang melihat.
Itu sedikit, mungkin.
Hanya satu, sementara yang lain.
Yang tidak sama.
Terkait juga dengan bukti bukti.
Nah, bukti-bukti juga susah.
Ini kita peroleh.
Apa namanya, untuk bisa menggambarkan.
Siapa pelaku sebenarnya.
Nah, oleh karena itu ketika.
Waktu itu sudah selesai, kita.
Apa namanya, rekomendasi kepada.
Kapolri untuk ada tim khusus.
Nah, ini yang memang.
Harus menindaklanjuti apa yang sudah.
Kami rekomendasikan seperti itu.
Dan itu kan sebenarnya diberikan waktu kan oleh.
Begini, ada yang.
Mesti harus juga disadari bahwa.
Dalam penyelesaian kasus tidak bisa hitung hitungan.
Satu bulan, 2 bulan, 3 bulan.
Nggak bisa. Jadi tetap harus berpedoman.
Dan kemudian juga bukti-bukti dan saksi-saksi.
Itu match. Kalau misalnya nggak match.
Akan susah untuk apa ya, artinya kita justru.
Akan melanggar hak hak orang lain.
Jika misalnya menuduh atau.
Menjadikan tersangka orang dengan sewenang-wenang.
Oke, artinya bisa jadi tidak tuntas di sini ya.
Artinya PR bahwa polisi harus menuntaskan.
Kasus ini penting seperti itu.
Nah, tetapi kemudian ada tenggat waktu.
Misalnya 1 tahun kah atau 2 tahun atau.
Satu bulan, 2 bulan itu nggak bisa.
Seperti itu. Tapi intinya adalah bahwa.
Polisi harus tetap mengupayakan agar kasus.
Ini bisa selesai dan terungkap, terbuka.
Ya, saya sih melihat bahwa apa.
Persoalan yang paling mendasar itu karena memang.
Kita masih dalam satu kotak.
Apa namanya itu, proses yang konvensional dalam melihat.
Kasus Novel Baswedan ini. Gitu. Artinya sandarannya masih pada.
Saksi, masih bukti dan segala macam.
Ya kan? Nah, itu yang menurut saya harusnya menjadi tantangan.
Kan gitu. Kalau.
Kalau selesai pada kesimpulan jalan buntu, saya kira ya kan ya.
Akan banyak orang yang akan bernasib sama seperti Novel gitu loh.
Hanya karena alasan kekurangan bukti, keterangan saksi yang minim.
Dan seterusnya kasusnya langsung kemudian macet.
Nah, kemudian yang kedua juga harus dilihat bahwa ultimatum.
Terkait dengan waktu, itu kan harusnya dia bisa menjadi alasan.
Bagi polisi untuk lebih kreatif, lebih advance dalam.
Menggunakan pendekatan yang tadi disebut oleh Mbak Pungki.
Faktanya adalah ya kan tanpa deadline itu juga akan menjadi persoalan gitu kan.
Gitu. Karena let's say ada daluarsa ya kan.
Dan walaupun daluarsanya panjang misalnya kan, tapi itu juga bukan jadi alasan bahwa.
Kasus itu bisa molor panjang karena yang kita khawatirkan justru di luar dari itu.
Apa yang kita sebut sebagai impunitas. Ya kan? Jadi dengan alasan bahwa
Kasusnya susah, sulit, dan tidak layak dalam proses pidana ini.
Ada tenggat waktu dan segala macam, itu menjadi alasan untuk jadi impunitas.
Dan ini kan betul menjadi sorotan.
Kalau kasus yang menjadi sorotan aja bisa dibeginikan.
Apalagi kasus yang menimpa orang orang kecil ya.
Mereka berharap prosesnya cepat.
Karena kan prinsipnya pelayanan dalam pengungkapan penegakan hukum.
Itu kan ya cepat, murah, berkeadilan dan seterusnya.
Jadi jangan dipisah-pisah prinsip itu.
Oke, Pak Bambang. Pak Bambang, sebenarnya saya terkait soal kasus penyiraman air keras Novel Baswedan.
Ini seberapa membentuk, seberapa signifikan sih sebenarnya kasus ini untuk katakanlah membentuk citra Polri?
Penting sekali untuk menjadi perhatian.
Mengingat sejak awal bahwa Novel ini memiliki posisi sebagai penyidik KPK.
Yang bagi publik ini menjadi berhadapan hadapan dengan selama ini berhadapan hadapan dengan kepolisian.
Makanya ketika ada kasus terkait dengan Novel.
Polri harus benar-benar segera menuntaskan.
Selama 2 tahun ini tidak selesai.
Ini ada potensi bahwa kasus ini akan menjadi dark number.
Mengingat TKP-nya sudah rusak.
Waktunya juga sudah terlalu lama.
Bukti-bukti juga akan kesulitan untuk dicari oleh kepolisian.
Makanya harus ada terobosan baru bagaimana mengungkap kasus Novel ini.
Biar tidak menjadi kasus dark number.
Pak Bambang, kalau misalnya kemudian kita mau berbicara soal mengubah citra ya.
Selain itu terus apa lagi Pak langkahnya?
Kasus-kasus seperti yang sedang tren saat ini terkait penangkapan-penangkapan aktivis.
Itu yang harus menjadi perhatian ya.
Pola pola tangkap tangkapan itu harus segera dikurangi.
Seperti kasus Ananda Badudu, kasus Dandi, itu tidak bisa diteruskan seperti itu.
Terkait dengan aktivis yang kritis.
Itu polisi bisa melakukan pendekatan-pendekatan yang lebih humanis.
Tidak langsung tangkap-tangkap seperti itu.
Karena itu kemudian menunjukkan citra ada.
Kesan Polri berhadapan dengan masyarakat itu maksud Anda?
Betul, salah satunya seperti itu.
Makanya ke depan jargon melayani, melindungi, mengayomi ini harus segera dikuatkan.
Sama seperti yang disampaikan oleh Pak Jokowi.
Bahwa masyarakat targetnya bukan hanya sekedar melayani, melindungi dan mengayomi.
Tapi adalah masyarakat terlindungi, terlayani, dan terayomi.
Itu yang menjadi.
Fokusnya seperti itu.
Jadi ukurannya ada dalam masyarakat.
Oke, menarik. Ukurannya ada di masyarakat.
Ya, saya setuju bahwa polisi harus menjadi polisi sipil yang humanis gitu ya.
Jadi bagaimana polisi bisa mengambil hati masyarakat.
Oleh karena itu saya juga dan kami kawan-kawan di Kompolnas mengusulkan agar polisi lebih mengedepankan tadi pelayanan.

Perlindungan. Jadi mereka harus bisa membuat inovasi-inovasi.
terutama di kompolnas
Terobosan, kemudian juga.

Karena ini zaman sudah maju dan itu yang harus dilakukan oleh polisi.
Kalau Babin Kamtibmas misalnya.
Mereka datang ke kampung, terus kemudian mereka membantu masyarakat untuk bisa memperoleh lapangan pekerjaan.
Atau menciptakan lapangan pekerjaan.
Itu yang lebih ada gunanya.
Seberapa optimis Anda, Pak Mufti, sebenarnya dari terpilihnya Idham Aziz bahwa beberapa permasalahan yang dalam tanda kutip
Mengganggu citra polisi selama ini akan tuntas?
Bulan tentu bukan waktu yang cukup untuk menyelesaikan semuanya.
Tetapi paling tidak prosesnya sudah terjadi dan sudah bisa ditunjukkan.
Ada progres yang berjalan dalam 15 bulan ini.
Nah, itu yang kita mau lihat gitu.
Jadi ada dua hal yang patut menjadi perhatian Pak Idham.
Yang pertama adalah isu-isu yang menjadi concern publik.
Dalam kasus yang tadi sudah disampaikan Pak Bambang.
Kemudian yang kedua ya terkait dengan perjalanan reformasi Polri sendiri gitu.
Karena selalu misalnya dalih yang disampaikan adalah.
Persoalan reformasi Polri itu hanya tinggal persoalan kultural.
Padahal jauh lebih sulit dari itu.
Ya masih ada persoalan dari sisi instrumentalnya.
Masih ada persoalan dari sisi strukturalnya.
Masih ada persoalan dari sisi hirarki yang militer.

Dan itu aspek yang ada di hulu, ya kan, bukan di hilir gitu.
Jadi kenapa misalnya terjadi kekerasan di lapangan?
Karena hulunya masih memungkinkan potensi orang untuk berparadigma kekerasan.
Misalnya dari sisi pendidikan, dari sisi relasi atasan bawahan, dan seterusnya.
Mengapa masih performanya belum bisa ramah kepada masyarakat?
Karena dari hulunya budayanya ya budaya apa, bukan pelayanan tapi dilayani misalnya kan, itu budaya birokrasi.
Kami melayani gitu ya, tapi faktanya postur dan gesturnya tidak menunjukkan karakter itu. Nah, jadi saya kira dua beban ini terkombinasi pada pundaknya Pak Idham ke depan. Gitu.
Jadi hal-hal yang menjadi concern.
Ya, kita tidak mengukur dari apakah dia berhasil atau tidak.
Tapi bagaimana proses itu dibuktikan berjalan.
Oke, karena 15 bulan nggak mungkin.
Sebanyak itu kemudian bisa tuntas kan?
Bisa jadi selesai semua.
Tapi paling tidak ya prosesnya berjalan.
Kalau ada yang bisa selesai.
Itu jauh lebih baik.
Karena memang persoalannya ada.
Ada tuntutan bahwa.
Kasus kasus itu selesai secepat mungkin.
Kira-kira gitu. Lalu kemudian.
Semakin banyak kritik, semakin.
Peduli polisi pada aspirasi.
Yang ada di masyarakat. Tapi apa masih mau terima kritik?
Karena bagaimanapun juga kan.
Aparatnya itu kan harus ada.
Di frekuensi yang sama, kan kira-kira begitu.
Jangan sampai dia mendeliver sesuatu.
Yang oleh usernya, oh ini bukan.
Persoalan kami kan kira-kira begitu. Makanya.
Polisi itu dibuat sebagai polisi.
Jembatannya ketemu kan kira-kira begitu.
Jadi tidak ada sekat.
Yang membuat mereka.
Tidak bisa komunikasi dan yang satu.
Lebih superior daripada yang lain, kira-kira begitu.
Kita lihat sekarang ya, nanti kita tunggu.
Setelah pelantikan apa?
Langkah-langkah aksi seru.
Yang akan dilakukan oleh Kapolri baru.
Terima kasih Pak Mufti, terima kasih banyak.
Mbak Putih, dan dari luar studio ada Pak Bambang Rukminto.
CNN Indonesia Prime News.
Segera kembali dengan informasi lain, tetap bersama kami.